Terima kasih untuk awak media yang sudah membantu untuk memviralkan kasus ini karena.
Saya tidak mau kasus ini terjadi lagi di semua hal dirasakan oleh seorang ibu, apalagi ibu.
Yang bekerja. Mungkin di sini saya mau berterima kasih dulu kepada Kapolresta Malang Kota yang
Sudah menindak kasus ini dengan cepat sehingga pelaku bisa langsung diambil. Pelaku ini satu.
Tahun bekerja dengan saya dengan sangat sopan. Sangat sopan. Selama satu tahun ini ada sedikit.
Banyak hal-hal yang mungkin menurut saya mencurigakan seperti ada bekas cubitan, cuman.
Tapi dibuktikan di hari ini. Dan sebelumnya saya sudah pernah mengalami kejadian yang sama.
Cuman tidak saya laporkan polisi, saya maafkan. Jadi untuk kali ini saya tidak
Bisa saya memberikan ke pihak yang berwajib. Saya sebagai seorang ibu merasa terpukul. Mungkin beberapa orang.
Banyak yang menyalahkan saya kenapa harus pakai suster dan lain-lain. Yang tahu kehidupan saya dan.
Hiruk pikuk kehidupan saya sendiri. Jadi kebutuhan orang masing-masing berbeda-beda. Dan saya berharap.
Saya sangat berharap pelaku dijerat hukum sebesar-besarnya, karena kalau awak media melihat.
CCTV itu anak saya disiksa 1 jam lebih tanpa ada.
Ampun. Disiksa itu dalam artian anak saya lari ke sana ke sini, dikejar sampai mampus. Itu anak 3 tahun. Tidak.
Ada yang menolong karena pada saat itu kamarnya dikunci dan itu pada saat sahur semua mbak-mbak saya.
Di bawah soundnya basement, jadi tidak ada yang mendengar. Dan untuk menutupi itu semua, Susi
Ini membiarkan anak saya untuk di dalam kamar dikunci, tidak diberi makan mungkin hanya satu kali.
Sebelumnya yang diketahui itu kapan yang pernah terjadi kekerasan juga? Dulu itu beda suster. Dulu waktu.
Anak saya 1 tahun ada kekerasan, tapi yang diketahui yang ada cubitan itu 2 minggu yang
Lalu. Dan dia bilangnya itu adiknya yang gigit karena adiknya lagi sering gigit-gigit gitu. Jadi saya
Percaya. Ternyata saya tinggal ke Jakarta 2 hari, memang ada urusan pekerjaan 2 hari ke Jakarta. Ternyata hari pertama saya
Jakarta, pas sahur, tepatnya di jam 4 sampai jam 5 lebih, suster itu menghajar anak saya habis-habisan.
Sampai memar, sampai orang yang lihat CCTV-nya, kalau anak ini nggak dikasih keajaiban.
Sama Allah mungkin sudah nggak ada, karena bener-bener apa diajarnya itu kayak bukan.
Anak kecil benar-benar.
Media lebih sudah tahu mungkin sedikit banyak di sosial media saya seperti itu. Mbak, waktu itu kenapa Mbak setelah mengetahui kejadian langsung
Sebenarnya saya lapor polisi dulu, tapi saya sudah nggak tahan karena sebelumnya saya dulu yang dulu.
Banget saya tidak melihatkan susternya.
Saya juga ada kasus yang lain-lain, saya masih bisa tahan, tapi untuk kasus anak saya nggak bisa.
Tahan, saya nggak bisa tahan, Pak. Jadi saya langsung saya masukkan ke sosial media dan ternyata teman-teman.
Saya, tanpa saya meminta tolong teman-teman saya yang di sosial media menghubungi rekan-rekan polisi.
Dari Jakarta, Jawa Tengah, Jawa Timur, semua menghubungi rekan-rekan polisi. Akhirnya.
Kasus ini bisa dipercepat tanpa saya meminta tolong. Jadi terima kasih buat teman-teman.
Yang mungkin melihat video ini yang sudah membantu saya dan keluarga saya.
Mbak, ini kan kasus anak. Kenapa waktu itu tidak di blur ketika anaknya Mbak mengalami luka di wajah?
Beberapa yang berkembang kan tidak ada. Eh. Samarkand.
Tapi kalau untuk di TikTok saya samarkan.
Tapi kalau untuk di IG memang saya.
Memang saya perjelas biar orang-orang tahu seberapa.
Dan beliau ini punya anak juga.
Dan oh ya, perlu diketahui, biasanya kan suster begini tuh ke trigger ya.
Ke-trigger mungkin ada masalah dengan saya tidak ada masalah dengan susternya sama sekali.
Sama sekali tidak ada masalah. Suster ini baik kepada saya dan saya juga baik kepada susternya.
Bisa ditanyakan ke orang-orang rumah dan manajer saya semuanya.
Suster ini berperangai yang sangat-sangat amat-amat baik.
Apa sebelumnya dia pernah cerita punya masalah pribadi?
Karena ya itu, ini yang tidak make sense bilangnya karena dia nggak mau diobatin.
Hanya itu. Jadi motifnya sampai sekarang masih didalami lagi sama pihak kepolisian.
Mbak, apakah juga nanti akan ada tuntutan kepada agen penyalur tenaga kerja ini, Mbak? Saya.
Saya serahkan kepada pihak yang berwajib ya untuk tuntutan kepada agennya.
Nah, ini memang agen bukan main-main, agensinya bukan.
Agensi yang sangat besar di Indonesia bahkan.
Bahkan memiliki cabang di luar negeri.
Jadi untuk keputusannya saya serahkan ke pihak yang berwajib.
Saja. Begitu, Pak.
Ini memang sakit berarti, Mbak? Kenapa? Mau diminum obat sedang sakit.
Nah, itu kita tidak tahu juga apakah sebelumnya sudah terjadi penganiayaan.
Makanya beliau tahu saya mau pulang kan, saya mau pulang hari itu juga.
Kalau nggak dikasih obat kan kelihatan mungkin.
Jadi saya nggak ngerti, sebelumnya nggak ngerti, masih didalami lagi.
Adakah perbedaan sikap atau keceriaan pasca sesudah? Iya.
Iya, jadi pas waktu tidur lima kali dia mengigau.
Mengigau ketakutan. Setelah saya sadarkan ini saya baru bisa tidur lagi.
Mengigau lagi, ketakutan lagi, saya sadarkan lagi, baru bisa tidur lagi.
Sudah dilakukan pemeriksaan dalam mungkin ada luka-luka dalam yang tidak dipenuhi ya. Iya, lagi di dalamnya. Masih dalam. Kenapa, Pak?
Tahan, tahan.